Eh, Saeb, dari mana?
Kantor kolong jembatan.
Kalau kamu sudah tahu, nggak perlu dibahas.
Sengaja berkunjung untuk menjaga hubungan baik.
Masih jualan cilok?
Selain itu, saya punya bisnis baru.
Sore pulang jualan cilok, saya jualan kerudung.
Tapi emak gak mau tahu.
Bubun sudah aktif lagi.
Cecep di rumahnya, di kampung.
Akang gak usah balik lagi ke terminal.
Kalau Akang nggak balik lagi ke terminal, mau kerja apa?
Akang pernah bilang mau jualan oleh-oleh.
Kalau itu jadi, rencana Akang tempatnya juga di terminal.
Gak apa-apa, asal kerjaannya nggak seperti yang sekarang.
Akang belum ada modal.
Taslim sudah sembuh.
Tapi nggak bakal cepat-cepat balik lagi ke sini ngurus parkir.
Dia mau nyari orang yang nyerang dia buat balas dendam.
Saya udah ngelarang dia.
Tapi kalau urusan yang begini, dia nggak bakal bisa dilarang.
Kenal semua orang yang bisa dibayar buat ngajar orang.
Gak kenal semua, tapi banyak. Kenapa?
Saya nyari orang yang pernah ngajar saya.
Taslim harus dicegah. Kita sedang menghindari perang.
Harus kita cari sebelum jadi masalah.
Yang jongkok, pintunya ditutup tapi nggak dikunci.
Ah, ada-ada aja.
Kang Murad berangkat sekarang aja.
Nunggu Pipit dulu sebentar.
Lain kali kalau jongkok pintunya dikunci dari dalam.
Ya, biasanya juga saya gitu.
Telat sedikit aja bisa.
tidak ada yang kacau
tidak ada yang kacau
tidak ada yang kacau
Orang yang kamu suruh mengacaukan Pipit sudah kamu suruh mengamankan diri?
Sudah kamu cek lagi?
Mudah-mudahan dia lari keluar kota.
Biar nggak terlacak.
Iya, terus HP-nya dimatiin juga buat itu.
Kelihatan ganteng nggak?
seperti kalau apa yang kecil
Itu kan di kaki.
Kalau ganteng soal muka.
Maksud kamu, kalau saya mau ganteng harus pakai sepatunya di muka?
Ya enggak atuh, Kang.
Kok pulangnya cepet?
Pulang telat dimarahin, pulang cepet ditanyain.
Coba kamu lihat sepatu baru Bapak. Bagus nggak?
Tadi kamu bilang bagus. Kenapa barusan anak saya bilang biasa aja?
Saya tahu kalau saya bilang biasa aja, apalagi saya bilang jelek, pasti akan kecewa.
Harusnya kamu jujur, biarpun bakal bikin kecewa.
Mau ke mana, Mak?

Mak mau apa?
Kantor kolong jembatan.
Kalau kamu sudah tahu, nggak perlu dibahas.
Sengaja berkunjung untuk menjaga hubungan baik.
Masih jualan cilok?
Selain itu, saya punya bisnis baru.
Sore pulang jualan cilok, saya jualan kerudung.
Dari rumah ke rumah.
Kamu jualan kerudung?
Iya, tapi itu iseng iseng aja.
Bantu bantu bisnis kecengan saya, Dija.
Sudah laku berapa kerudungnya?
Udah laku semua.
Saya mau setor.
Sekalian mau ngambil kerudung lagi.
Ya, saya belum produksi lagi.
Soalnya kemarin baru ngecek kakak Ubed sama kakak Junaidi.
Penjualannya agak macet.
Gimana usaha percopetan kamu?
Itu dia, anak buah tiga.
Tapi nggak ada yang bisa diandalkan.
Penghasilan mereka nggak pernah banyak.
Kadang-kadang lumayan, tapi lebih sering minim.
Aku kayaknya gak bakat jadi copet deh.
Tiap kali mau nyopet, deg-degannya kenceng.
Aku takut nanti tiba-tiba jantung aku copot.
Kalau aku bukan takut jantung copot, tapi takut ketahuan waktu nyopet.
Yang dicopet teriak, yang lain tahu, terus habis deh aku.
Kalau bukan karena perjanjian harus jadi anak buah bos saeb selama 1 tahun.
Sekarang aku udah gak nyopet lagi.
Terus sekarang kita harus gimana?
Saya belum tahu harus gimana.
Tapi sempat kepikiran buat bikin kontes pencarian bakat jadi copet.
Terus nanti yang menang gabung ke manajemen saya.
Belum kepikiran buat insap aja.
Kalau saya insaf, negeri ini akan kehilangan salah satu contoh orang yang pekerjaannya tidak perlu dicontoh.
Saya juga mengkhianati cita-cita saya untuk meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Nanti saya coba narik stok yang ada di Kak Ubed sama Kak Junaidi, biar Kak Fandi bisa jualan lagi.
Nih, makan cilok dulu gratis.
Saya ke sini bukan mau makan cilok.
Ini cuma semacam keramah tamahan tuan rumah.
Gak ada apa-apa.
Kak Junaidi kerudungnya udah kejual berapa?
Boleh diambil sama Kak Fadli tiga?
Soalnya kerudung yang ada di Kak Fadli udah kejual semua.
Iya, nggak apa-apa.
Terus kerudung yang tiga saya antar ke rumah kamu.
Nanti diambil Kak Fadli aja.
Terima kasih Kak Junaidi.
Kerudung kamu baru kejual sedikit.
Masih ada enam.
Yang tiga mau diambil lagi sama Dija.
Prestasi jualan kita rendah.
Jangan sedih karena prestasi penjualan kerudung rendah.

mungkin jualan kerudung bukan bakat kalian
mungkin jualan kerudung bukan bakat kalian

mungkin jualan kerudung bukan bakat kalian

Kita sudah berkumpul kembali di sini.
Ubed orang yang saya temukan bakat istimewanya sebagai copet.
Dan saya satu-satunya orang dari masa lalu yang masih bertahan hingga masa kini dalam kegiatan yang penuh dengan tantangan.
Kita sudah dipertemukan kembali oleh nasib.
Mari kita.
Bersatu kembali seperti di masa lalu.
bersatu kembali seperti di masa lalu
bersatu kembali seperti di masa lalu
Mari bersama-sama kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Barang siapa mendengar assalamualaikum.
Maka dia harus menjawab waalaikumsalam.
Itu bukan orangnya.
Saya butuh bantuan.